Banteng Madangkara yang

Kita perampok, tidak terikat peraturan.
Orang keraton itu. Kasih tahu.
Temanmu. Cepat, baiki.
Aku pemburu Kisanak. Temanku.
Memberi isyarat. Tuh, di balik bukit sana.
Banyak kijang. Wah, panen Kisanak.
Pasti mereka itu mata-mata, penjahat, perampok itu. Saudara, ada perampok naga wulung. Mereka mau merampok.
Hantu-hantu itu tidak pernah tersentuh.
Petugas keamanan negara.
Mari kita lapor Pak Lurah, Kang.
Kamu masuk rumah sana yang aman.
Sudah sana sembunyi.
Cari tempat yang aman. Iya. Ya, jangan dibiarkan, kita harus lapor. Kita perlu bantuan kalau begini. Wah, ini bahaya ini. Ya, harus kita olah. Bagaimanapun juga kita perlu bantuan. Celaka, Pak Lurah. Kita harus segera.
Kirim utusan ke Madangkara.
Juga. Desa kita dalam bahaya. Jangan buang-buang waktu.
Awas, jangan sampai ketahuan. Kami berangkat, Pak Lurah. Mana Ki Darba? Sana. Hei, jangan diganggu. Ki Darba, orang-orang Camparing lapor ke Madangkara. Kita nggak usah panik.
Kita lebih cepat dari prajurit-prajurit Madang.
Jarak kita lebih dekat. Sedang dia harus rapat.
Musyawarah dulu sebelum ambil keputusan. Tapi mereka akan langsung ke Panglima Bernawa. Hah? Kebetulan. Jangan lari.
Kebetulan aku ingin perang tanding dengan Banteng Madangkara yang diakul-akulkan itu.
Kalau mereka datang sebelum urusan kita selesai, gunakan cara apa saja.
Yang penting kita menang, kita perampok.
Tidak terikat peraturan seperti orang-orang keraton itu.
Kasih tahu temanmu.
Panglima Bernawa.
Aku harus bunuh dia.
Supaya rakyat tidak percaya dengan dia.
Rakyat tidak percaya dengan negerinya.
Akulah yang berkuasa.